Pertunjukan seni budaya Bingkai Serumpun Melayu Indonesia dan Singapura.
Digelar Minggu 10 September di Gedung Wayang Orang Barata, Jakarta Pusat.
Acara ini diselenggarakan Sanggar Putih Melati dengan didukung Dinas Kebudayaan DKI Jakarta.
Acara Bingkai Serumpun Melayu bertujuan untuk mempromosikan dan melestarikan budaya Melayu.
Sekaligus mempererat persatuan di antara komunitas satu rumpun Melayu.
Pertunjukan ini berkolaborasi dengan komunitas seni dari kedua negara.
Yaitu Mama Menari Putih Melati asal Jakarta dan Mama Menari asal Singapura.
Meski begitu, para performer tidak hanya dari kalangan ibu-ibu saja.
Namun juga anak muda hingga lanjut usia.
Jadi ini adalah bagaimana kita hubungan ini kita teruskan.
Seperti tahun-tahun yang sudah, kita pernah mengundang Putih Melati ke festival.

Jadi ini hubungan ini kami diundang ke sini balik.
Jadi itu mengeratkan lagi hubungan kami lah.
Khususnya budaya tari Melayu dan apatah.
Jadi memang karena kita merasakan satu rumpun dengan Singapura.
Ini menjadikan satu bingkai yang kita sembahkan untuk masyarakat.
Supaya lebih mengenal bahwa kami pun selaku emak-emak juga tetap melestarikan budaya.
And until now, we got invitations from Indonesia.
Mak-mak also to
A good collaboration, both countries.
dan ini adalah kolaborasi yang baik di kedua negara
Together.
Acara dibuka dengan tarian Betawi, yaitu Tari Kembang Jakarta.
Sebagai ucapan selamat datang.
Kemudian beragam persembahan seni budaya Melayu pun ditampilkan.
Mulai tarian, lagu, syair, dan pantun.
Yang memiliki filosofinya masing-masing.
Seperti tari persembahan atau dikenal dengan tari makan siri.
Yang memiliki filosofi menghargai kerjasama dan persahabatan masyarakat Melayu.
Kemudian tari Senandung Kipas yang merupakan kreasi tahun 1970-an.
Yang menceritakan gadis remaja nan lemah lembut.
Juga tari tradisional Melayu lainnya seperti tari zapin.
Tari Rasa Kita, hingga Serampang 12.
Salah satu pengunjung asal Jakarta, Raida,
Mengaku mendapatkan banyak pesan tersirat dari pertunjukan ini.
Ia merasa pengenalan budaya tradisional semakin diperlukan.
Terutama kepada anak muda di tengah kemajuan zaman.
Semoga lebih dibudayakan lagi sih sekarang juga di era modern ini kan juga jarang ya.
Semoga anak-anak muda kayak aku generasi Z juga.
Banyak yang lebih aware tentang budaya-budaya kita.
Diharapkan pertunjukan seni budaya tradisional ini tidak hanya menjadi hiburan semata.
Namun juga sebagai jembatan untuk mempererat hubungan antar negara melalui seni budaya.
Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.